Dalam beberapa hadis dijelaskan, Rasulullah SAW biasa berbuka puasa dengan buah kurma.
Dan dikatakan sesungguhnya di dalam kurma mengandung berkah.
Kurma pun menjadi salah satu buah yang diserbu konsumen saat Ramadan.
Hadis tersebut tentu bukan sekedar pernyataan.
Karena memang kurma yang biasa dikonsumsi ketika berbuka memiliki banyak khasiat.
Dokter spesialis gizi klinik Christina Joy mengatakan,
Dalam satu butir kurma terdapat 20 kalori dan sebagian besarnya merupakan karbohidrat.
Karbohidrat inilah yang memberi rasa manis pada kurma.
Kurma juga mengandung serat dan juga sedikit protein.
Serat yang terkandung di dalam kurma ini akan membantu supaya penyerapan gula dari dalam kurma
Tidak akan secepat kalau kita mengkonsumsi permen atau misalnya gula pasir.
Nah, jadi kurma ini merupakan
Alternatif permen dari tumbuhan yang baik gitu.
Jadi kurma ini sangat ideal untuk dijadikan makanan pembuka puasa.
Karena memiliki kandungan gula yang bisa memulihkan energi setelah berpuasa seharian.
Selain itu, kurma juga mengandung kalium dan polifenol.
Yakni antioksidan yang bisa membantu mencegah radang pada tubuh.
karena rasanya yang enak
kurma pun kembali menjadi makanan yang sangat baik untuk penyakit
Kurma pun kerap juga dijadikan topping untuk menu-menu makanan.
Seperti menjadi isian pizza, dicampur dengan nasi, atau dijadikan jus.
Pengolahan dengan suhu tinggi hingga 180 derajat Celcius.
Akan menghilangkan khasiat vitamin dan kalsium dari kurma.
Yang dikhawatirkan justru akan meningkatkan respon insulin dari karbohidrat menjadi cepat.
Dan mempengaruhi kadar gula seseorang.
Maka pengolahan kurma juga sangatlah penting.
Jika ingin mengkreasikan kurma, Anda bisa mencampurnya dengan yogurt.
Yang rendah gula.
Ataupun disajikan dengan salad buah ataupun sayur.
Sadarkah juga Anda bahwa kurma ada yang basah dan kering?
Jenis kurma yang basah, ada jenis kurma yang kering.
Jadi kalau kurma yang basah sebetulnya memang bisa langsung dikonsumsi.
Namun untuk penyimpanan yang lebih lama, biasanya kurma juga bisa dikeringkan.

Kalau dikeringkan biasanya kandungan air
Juga vitamin C yang terdapat dalam kurma akan berkurang.
Walaupun banyak khasiat, kurma mengandung banyak karbohidrat.
Disarankan mengkonsumsi kurma sewajarnya, misalkan 3 hingga 5 butir saat berbuka.
Karena tentu setelah berbuka pun kita masih mengkonsumsi makanan yang mengandung karbohidrat, bukan?
Sandra Insanisari, Surya Utomo, Jakarta.